Dari Jakarta kita ke Bekasi. Pemerintah Kota Bekasi mengalokasikan pagu anggaran 1,1 miliar rupiah.
Untuk belanja karangan bunga.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi akhirnya buka suara tentang hal ini.
Ditemui pada Selasa siang di halaman Stadion Patriot Candrabhaga.
Kota Bekasi, Rahmat Effendi mengatakan pemberian ucapan melalui karangan bunga.
Merupakan salah satu bentuk perhatian kepada masyarakat.
Kesibukan selaku kepala daerah membuatnya tidak bisa menghadiri undangan warga.
Dan karena itulah ia menyebut perlu mengganti ucapan melalui karangan bunga.
Seperti diketahui sebelumnya, tercatat dalam situs LPSE Kota Bekasi dengan nomor
Nilai pagu pengadaan karangan bunga Pemkot Bekasi ini mencapai 1 miliar 139 juta rupiah.
Karangan bunga itu untuk ucapan duka, ucapan hadiah, bahagia, perkawinan, dan juga ada peresmian.
Nah, 1,1 itu ya, satu hari aja wali kota itu diundang oleh puluhan warga. Oke, siap. Ya.
Puluhan warga itu tidak minta secara khusus wali kota datang.
Atau biasanya kalau orang datang itu kan dikirim bunga aja udah.
Senangnya, bahagianya udah luar biasa.